Ya, data survei nasional yang baru saja dirilis oleh Koalisi Ruang Publik Aman menunjukkan tingginya kasus pelecehan seksual yang justru terjadi di ranah publik.
Nah, dalam hal ini transportasi umum ya.
Lalu bagaimana caranya untuk bisa menekan angka pelecehan tersebut?
Kita akan membahasnya dengan Ibu Hariroh Ali, Komisioner Komnas Perempuan yang sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Ibu Riri, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Ibu Riri, dari rilis survei angka pelecehan di transportasi umum ini sangat tinggi, angkanya 46,8%.
Ibu Riri melihat angka ini kaget nggak?
Sebenarnya sih kalau kaget enggak ya, Mbak.
Karena kalau kita melihat catatan tahunannya Komnas Perempuan yang selalu kita rilis setiap tahun.
Sebenarnya angka terkait dengan pelecehan seksual itu memang cukup tinggi gitu.
Cuman memang apa?
Dari survei yang dilakukan teman-teman KRPA ini semakin memperjelas sebenarnya temuan-temuan.
Dan juga data-data yang selama ini dikumpulkan dan didokumentasikan oleh Komnas Perempuan.
Oke, melihat datanya 46,8% ini terjadinya justru di transportasi umum.
Ada tiga tempat, ada di bus, angkot, dan juga KRL.
Kalau dari pandangan Ibu Riri, kenapa ini kemudian bisa terjadi?
Padahal ini tempat umum dan tempat yang orang banyak menggunakan transportasinya.
Ya, jadi sebenarnya kekerasan seksual di dalam transportasi umum itu kan problem yang sudah cukup lama ya, Mbak.
Kasus-kasusnya terus saja bermunculan begitu ya.
Tetapi memang karena tidak ada penanganan ya dan juga pencegahan yang komprehensif terkait dengan kasus-kasus pelecehan seksual ini.
Maka semakin lama kasusnya semakin banyak gitu ya.
Dan jenis-jenis variasi kasusnya semakin bermacam-macam.
Karena kan.
Transportasi publik sekarang ini kan sudah cukup berkembang ya.
Kalau dulu apa namanya mungkin hanya terjadi di bus atau angkot.
Tapi sekarang ada Commuter Line, ada MRT, ada bus Transjakarta, terus kemudian ada yang transportasi online gitu.
Dan ini transportasi ini juga ternyata cukup rentan terjadinya kasus-kasus kekerasan seksual.
Utamanya buat perempuan gitu.
Kalau kita lihat data, memang yang apa namanya perempuan 13 kali lebih rentan ya daripada.
Laki-laki, meskipun juga ada laki-laki yang mengalami kasus pelecehan begitu.
Jadi ini karena selama ini tidak adanya penanganan ya yang cukup komprehensif.
Utamanya dari pihak-pihak yang selama ini terkait dengan transportasi publik.
Terus kemudian juga apa namanya para korban selama ini mereka bungkam, tidak mau melaporkan kasusnya.
Karena kalau melaporkan kasusnya itu apa namanya?
Penanganannya tidak cukup baik dan juga sering kali malah para korban ini mendapatkan stigma begitu.
Dari masyarakat terkait dengan kasus yang dia alami.
Sehingga ini merupakan puncak dari akumulasi dan juga puncak dari semakin dan juga abainya.
Dari pihak-pihak yang selama ini terkait dengan transportasi publik untuk merespon kasus-kasus kekerasan.
Seksual yang terjadi begitu.
Bu Riri, kita tahu kalau transportasi publik yang mungkin lebih modern yang hadir saat ini mungkin ada CCTV, ada pengawasan lah begitu.
Tapi kalau kayak angkot atau apa namanya transportasi yang lebih skalanya lebih kecil lagi begitu.
Ini kan pengawasannya sulit untuk dilakukan.
Nah, tadi juga Kemenhub menyatakan akan membuat regulasi lagi yang akan lebih tegas.
Kalau menurut Bu Riri, selain apa namanya, ada pengawasan CCTV dan segala macamnya, apa yang harus dilakukan oleh Kemenhub?
Ya, jadi gini Mbak.
Pertama ya, untuk apa namanya terkait dengan supaya kasus-kasus pelecehan seksual di transportasi publik itu menurun.
Maka hal yang pertama yang harus dilakukan adalah harus ada mekanisme ya pelaporan ataupun penanganan jika kasus itu terjadi.
Jadi itu harus ada SOP-nya tuh.
Jadi misalnya nih, kalau terjadi kasus, ke mana korban harus melapor, gitu kan?
Itu harus ada gitu.
Terus kemudian apa namanya, bagaimana
Aduan tersebut kemudian bisa di follow up misalnya untuk kepada pihak-pihak terkait, misalnya ke kepolisian kah ya, ataupun ke pihak-pihak yang lain gitu.
Terus kemudian yang ketiga adalah adanya empati terhadap korban itu sendiri gitu.
Karena kasus-kasus pelecehan seksual ini sering kali menimbulkan trauma yang sangat berat buat para korban, khususnya korban perempuan gitu.
Karena kasus pelecehan ini juga oleh masyarakat.
Masih dianggap sebagai sebuah apa ya, semacam kasus yang apa namanya tidak terlalu berat gitu.
Dianggap sebagai sesuatu yang lumrah gitu.
Pembiasaan normalisasi.
Adanya kasus pelecehan seksual, maka kemudian apa namanya, policy ataupun kebijakan atau mekanisme yang ada itu masih sangat lamban kemajuannya.
Dan kami di Komnas Perempuan sebenarnya sudah banyak membantu dan juga memberikan masukan ya.
Khususnya misalnya kepada.
PT Kereta Api gitu ya.
Itu bagaimana membangun mekanisme, terus kemudian melakukan upaya-upaya kampanye untuk pencegahan kekerasan seksual gitu.
Itu sudah kami lakukan, termasuk juga dengan beberapa transportasi online, dengan Transjakarta dan sebagainya gitu.
Tetapi memang apa namanya, kita masih melihat bahwa itu pergerakan untuk kemajuan untuk penanganan dan juga pencegahannya itu.
Relatively agak belum maksimal begitu.
Kurang tegas begitu ya, Bu Riri.
Bu Riri, tapi sejauh ini dari Komnas Perempuan sendiri pernah menerima laporan mungkin yang apa namanya, yang cukup signifikan begitu, yang cukup mengagetkan Bu Riri sendiri bahkan ada terjadi pelecehan seksual di transportasi umum?
Oh, banyak, Mbak.
Kalau kasus terkait dengan pelecehan seksual ini banyak sekali yang aduan ke kita gitu ya.
Tapi memang rata-rata yang dilaporkan adalah yang sifatnya fisik ya.
Jadi pelecehan seksual yang sifatnya memang fisik ya.
Jadi misalnya apa namanya diraba misalnya ya, disentuh, terus kemudian termasuk juga ini nih apa namanya digesek-gesek misalnya dengan alat kemaluan gitu.
Terus kemudian apa namanya diperlihatkan alat kelamin.
Nah, biasanya lebih ke situ yang banyak kita tangani.
Tetapi kayak misalnya yang dilihat yang sifatnya verbal itu jarang banget.
Namanya para perempuan itu mau mengadukan kasusnya semacam misalnya kayak di siul, terus kemudian apa namanya siulan atau mungkin apa kayak dikata-katai tubuhnya.
Di judgment tubuhnya kayak gitu, itu yang sifatnya verbal ya.
Pelecehan seksual sifatnya verbal itu memang masih sangat sulit kita temukan bahwa korban itu mau mengadu.
Karena memang lagi-lagi.
Ada persepsi bahwa ucapan yang seksis ataupun siulan ya itu masih dianggap sebagai sebuah tindakan yang wajar gitu.
Jadi ada proses normalisasi di situ.
Padahal ya itu adalah bagian dari pelecehan seksual itu sendiri.
Sehingga kami pun melakukan upaya-upaya edukasi publik, kampanye publik terkait apa sih itu kasus.
Apa sih kekerasan seksual gitu.
Jenis-jenisnya apa saja.
Terus tempat-tempat mana saja biasanya terjadi kekerasan seksual.
Dan kalau terjadi apa yang harus kita lakukan?
Nah, itu biasanya kami melakukan berbagai macam raising awareness atau edukasi publik terkait hal hal tersebut.
Selain edukasi, tadi dengan banyaknya laporan kepada Komnas Perempuan mengenai pelecehan seksual khususnya fisik di transportasi umum.
Apa kemudian yang dilakukan?
Atau bantuan apa yang diberikan Komnas Perempuan?
Ada pendampingan kah atau seperti apa?
Ya, jadi kalau misalnya korban dia mengalami trauma yang sangat dalam gitu.
Memang biasanya kemudian kami rujuk ke lembaga-lembaga layanan yang di situ ada mereka melayani misalnya dengan trauma healing.
Atau kalau misalnya apa namanya si korban mau memproses ke hukum, ya itu juga biasanya kami bantu untuk melakukan itu.
Jadi intinya adalah bahwa sebenarnya kalau ada kejadian ya dan pelaku, sorry bukan pelaku, korban itu mau menuntut keadilan, maka itu harus kita bantu, harus kita fasilitasi.
Ya, tentunya sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang ada dan juga kemauan dari korban itu sendiri.
Karena korban sendiri kadang-kadang, Mbak, apa namanya, mereka juga tidak punya cukup keberanian untuk.
Melakukan untuk ataupun menuntut hak hak mereka, menuntut keadilan dan juga apa namanya, akses terhadap pemulihan yang harusnya mereka dapatkan.
Kembali lagi untuk meminimalisir hal ini bukan hanya sang perempuan atau pihak regulator atau pemerintah yang bertanggung jawab, tapi seluruh masyarakat yang berada di sana begitu ya.
Lapisan masyarakat juga ikut bertanggung jawab atas kasus pelecehan seksual yang terjadi di transportasi umum.
Ibu Hariroh Ali.
Komisioner Komnas Perempuan, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.